Kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua, Kamarudin Simanjuntak datang ke Bareskrim Polri Selasa siang.
Kedatangannya untuk berkoordinasi meminta kepada tim khusus yang menangani kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Agar segera menetapkan status Putri Candrawathi sebagai tersangka.
Desakan penetapan status hukum istri Ferdy Sambo ini dilakukan.
Setelah laporan Putri soal pelecehan seksual dihentikan dan keputusan LPSK.
Yang tidak mengabulkan permohonan perlindungan.
Tidak hanya Putri, tim kuasa hukum Brigadir Yosua juga meminta pihak-pihak yang berupaya melakukan.
Obstruction of justice atau penghalangan proses hukum segera ditindak pidana.
Bukan hanya dikenakan pelanggaran kode etik.
Karena saya sudah berusaha menolong dia, bahkan saya kepengen bertemu sama Ibu Putri ini.
Tetapi dia tidak mau terus berpura.
Pura persekongkolan jahat juga atau permufakatan jahat.
Menyebar kebohongan atau hoax juga di tengah masyarakat.
Maka demi kepastian hukum, saya minta supaya Ibu Putri segera ditetapkan tersangka.
Demikian juga yang lain-lainnya itu yang menghalang-halangi penyidik.
Penyidik yang menyembunyikan barang bukti juga harus segera dijadikan tersangka.
Jangan hanya dikenakan kode etik, itulah intinya.
Kamarudin juga memastikan tidak terjadi pelecehan apa pun di Magelang.
Bahkan hubungan antara Putri dan Brigadir Yosua dalam keadaan baik.
Putri sempat mengirim pesan kepada adik Brigadir Yosua untuk ikut serta.
Dalam perayaan ulang tahun pernikahan Putri dan Irjen Verdi Sambo.
Di Magelang itu hanya ada ulang tahun perkawinan yang ke-22.
Di dalam ulang tahun itu memang segera terjadi pertengkaran antara si bapak dan si ibu.
Sehingga si bapak pergi meninggalkan ulang tahun itu atau acara itu.
Segera setelah selesai dengan meninggalkan istri dan anaknya maupun para.
Kemudian si ibu juga pulang dari situ happy.
Happy-nya si ibu bagaimana, Ibu Putri?
Dia masih ber-WhatsApp ria dengan adik daripada almarhum.
Dengan cara memotret almarhum lagi menyetrika baju.
Almarhum menyetrika baju anak-anak daripada Ferdy Sambo maupun Ibu Putri.
Lalu ketika dipotret almarhum ini menyetrika baju sekolah.
Dikirim ke adiknya.
Nah, kemudian adiknya juga menyampaikan selamat ulang tahun perkawinan yang ke-22.
Bahkan diajak, kamu ke sini, kamu ada off nggak atau libur nggak?
Jadi artinya ibu itu normal-normal saja.
Balik ke Jakarta juga normal.
Jadi terkait dengan tuduhan Ferdy Sambo yang menyatakan ada sesuatu di Magelang.
Dialah yang ada sesuatu dengan ibu dan dialah ada sesuatu dengan si cantik itu.
Jadi kalau dengan Joshua atau almarhum.
Tidak ada.
Ya, begitu aja.
Cuma diduga almarhum ini atau dituduh memberi informasi tentang kenapa si bapak tidak pulang-pulang ke rumah.
Lalu dicari oleh si ibu.
Nah, diduga almarhum ini memberi informasi tentang keberadaan si cantik dan lain-lainnya itu kan begitu.